Jakarta Fair Kemayoran atau Pekan Raya Jakarta kembali digelar mulai 14 Juni hingga 16 Juli 2019.
Dalam kesempatan tersebut, Bank DKI turut memeriahkan PRJ 2023 dengan membuka booth yang menghadirkan ragam informasi produk di Hall C1 Anjungan Pemprov DKI Jakarta.
Bank DKI ikut meramaikan Jakarta Fair Kemayoran atau Pekan Raya Jakarta yang kembali digelar pada tahun ini di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat hingga 16 Juli mendatang.
Menempati booth khusus di anjungan Pemprov DKI Jakarta Hall C1 JIExpo, Bank DKI menghadirkan ragam informasi mengenai produk dan layanan perbankan andalannya.
Direktur Utama PT Bank DKI Fidri Arnaldi mengatakan keikutsertaan Bank DKI dalam memeriahkan Pekan Raya Jakarta 2022.
Kali ini adalah bentuk kolaborasi antar BUMD sekaligus memperkenalkan versi terbaru dari aplikasi JakOne Mobile dengan fitur yang semakin beragam. Alhamdulillah ya, ini di PRJ yang kedua tahun kemarin.
Baru dimulai ya di setelah COVID. Kita tentu turun di sini Bank DKI, di samping kita buka booth di sini, kita menginformasikan perkembangan produknya Bank DKI apa aja. Semua Bank DKI pada saat sekarang sudah semua digital. Yang kedua, Bank DKI sebagai arranger, ekosistem dari semua BUMD yang ada di sini. Dan kita bisa lihat juga booth-nya di sana.
Kita punya JakOne Mobile ya, itu sistem payment yang pada saat sekarang baru aja kita update yang terbaik.
Dan semuanya di sana semua udah online. Jadi buka deposito bisa, giro bisa, pengambilan kredit pun juga sudah bisa, semua digital.
Di booth Bank DKI, masyarakat dapat membuka akun rekening Bank DKI secara langsung dengan tahapan yang mudah dan cepat.
Para pengunjung juga berkesempatan untuk meraih berbagai hadiah setelah melakukan aktivasi JakOne Mobile terbaru.
Selain itu, JakOne Mobile juga dapat digunakan untuk melakukan pembayaran pada vending machine yang tersedia pada booth Bank DKI, maupun transaksi di berbagai arena PRJ dengan metode scan QRIS.
Tidak hanya itu, di Hall C1 JIExpo Kemayoran, Bank DKI juga menghadirkan mesin ATM CRM yang dapat digunakan oleh para pengunjung PRJ bertransaksi.
Dari transfer antar rekening, setor dan tarik tunai, hingga tarik tunai tanpa kartu.
Tadi saya habis buka rekening di Bank DKI. Terus saya juga lihat-lihat stand-stand yang lain. Oke, pas lagi di PNJ Mas ya? Iya, kebetulan.
Saya pengen tahu gimana keadaan PRJ yang sekarang gitu. Karena sebelumnya kan udah lama nggak ke sini gitu. Kalau yang saya
Saya tahu karena saya ingin mendaftar di Bank DKI, karena Bank DKI bisa membayar pajak, Mas, melalui aplikasi.
Kasih Jack One Mobile-nya. Iya, buat.
Buat pajak, buat top up JakCard yang digunakan untuk Jaklingko.
Selain memperkenalkan produk dan layanan Bank DKI,
Kehadiran Bank DKI di Pekan Raya Jakarta 2023 sekaligus untuk mengedukasi.
Dan mendemonstrasikan mudahnya penggunaan JakOne Mobile.
Sebagai super apps yang dapat dimanfaatkan untuk segala jenis pembayaran.